Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Memasuki 10 hari terakhir Ramadan.
Setiap muslim seolah berlomba.
Untuk mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar.
Malam penuh kemuliaan yang hadir pada hari-hari ganjil.
Yang amalannya lebih baik dari 1000 bulan.
Nah, apa yang harus kita persiapkan?
Agar biisnillah dengan izin Allah.
Kita mendapatkan kebaikan malam yang mulia ini.
Insya Allah hari ini kita akan tolabul ilmi.
Dengan membahas tema.
Menggapai kemuliaan Lailatul Qadar.
Bersama gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar Pak?
Insya Allah hari ini puasa kita lancar, Amin.
Dan mendapat Lailatul Qadar.
Nah, tentunya bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Tentunya Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung saja kita bahas, Pak Kiai.
Apa sebenarnya makna Lailatul Qadar?
Kalau saya pernah baca.
Lailatul Qadar ini adalah malam yang
Karena semua malaikat turun ke bumi.
Nah itu bagaimana?
Itu memang di antara makna Al-Qadar.
Jadi Al-Qadar itu dalam bahasa Arab.
Yang kemudian digerangkaikan dengan malam.
Di dalam Al-Quran itu.
Yang pertama, ada ulama yang mengartikan.
Lailatul Qadar itu adalah.
Malam yang penuh dengan keagungan dan keistimewaan.
Karena di malam itu.
Allah menurunkan qadar, takdir.
Jalan hidup setiap manusia.
Satu tahun ke depan.
Itu berdasarkan firman Allah, fiha yufraku kullu amrin hakim.
Di malam itu semua ketetapan dan ketentuan Allah.
Satu tahun ke depan itu diturunkan oleh Allah.
Jadi saya bulan depan mau apa.
6 bulan ke depan bagaimana.
Senyum hidupnya selebar apa.
Itu ditentukan dan dibagi malam itu.
Sehingga di malam yang seperti itu.
Sangat baik ketika Allah sedang menentukan.
Dan membagikan takdir itu.
Kita dalam posisi yang.
Sedang beribadah kepada Allah.
Itu sama dengan keistimewaan puasa hari Kamis.
Itu kan ketiga.
Laporan amal ibadah kita disampaikan oleh malaikat.
Dimasukkan ke dalam catatan.
Maka kemudian Rasulullah mengatakan.
Saya ingin sekali ketiga amalan saya ini.
Setiap minggunya itu saya dalam keadaan berpuasa.
Nah, itu arti al-qadar yang pertama.
Al-Qadar yang kedua itu artinya kemuliaan.
Makanya dalam Al-Quran itu.
Ada orang yang tidak memuliakan Allah.
Itu disindir dengan menggunakan kata-kata qadar. Wama qadarullah.
Jadi malam itu adalah malam yang penuh kemuliaan.
Gimana tidak mulia?
Orang yang beribadah malam hari itu.
Itu disebut mendapatkan.
Itu kan sesuatu yang tidak mungkin kita dapatkan, Mbak Eva.
Ambil logika ya.
1000 tahun itu.
1000 bulan itu.
Akan sama dengan 83 tahun.
Siapa orang yang bisa beribadah utuh 83 tahun?
Kalau kita menerapkan pola hidup sehat nih.
Orang yang sehat itu.
Kalau dalam satu hari itu tidur 8 jam.
Jam dalam sehari.
Itu kan berarti sepertiga dari 24 jam.
Tanpa kita sadari.
Seandainya kita berumur 60 tahun.
Hakikat hidup yang efektif kita kerjakan hanya 40 tahun kan.
Tahunnya dipakai untuk tidur.
Itu belum mandi.
Orang yang berumur 100 tahun pun.
Itu efektif beribadahnya.
Kalau dipotong waktu tidur.
Mandi saja 8 jam sehari.
Itu kan tidak sampai 80 tahun.
Itu belum dipotong usia balita.
Itu belum dipotong kesibukan dalam setiap hari loh.
Orang yang mendapatkan.
Lailatul Qadar satu kali.
Itu sudah mendapatkan pahala seumur hidup dia.
Oleh karena itu.
Ini disebut dengan malam yang penuh kemuliaan.
Yang terakhir tadi.
Yang Mbak Eva sampaikan.
Itu malam Al-Qadar itu.
Qadar itu juga dalam bahasa Al-Quran.
Karena Allah dalam satu ayat itu berfirman.
Allah itu akan meluaskan rezeki orang.
Yang Allah kehendaki. Wa yaqdir.
Dan juga akan menyempitkan.
Ada yang Allah jadikan kaya.
Ada yang Allah jadikan miskin.
Al-Qadar itu sempit.
Karena hari itu seperti yang dikatakan.
Di dalam surah.
Surah Al-Alaq itu.
Di dalam surah Al-Qadar.
Bahkan dipimpin oleh malaikat Jibril.
Itu turun memenuhi apa ini?
Itu adalah malam yang agung.
Di dalam surah Al-Qadar itu.
Secara redaksional itu pertanyaan.
Tapi pertanyaan itu tidak untuk dijawab.
Tapi pertanyaan itu menunjukkan keagungan.
Lailatul Qadar. Itu sama dengan ayat Quran.
Tentang kekuasaan Allah.
Dan dahsyatnya hari kiamat.
Dengan rahmat yang Allah berikan.
Kepada malam Laylatul Qadar.
Nah, untuk mengetahui
Apakah kita bisa mengetahui?
Kapan sebetulnya malam Lailatul Qadar?
Karena kan 10 hari menjelang.
Hanya itu saja yang kemudian.

Seandainya saya bisa tahu secara pasti.
kita tahu secara pasti
Yang saya kasih tahu duluan itu istri saya.
Anak saya dan keluarga saya gitu.
Itu kan kebiasaan manusia.
Yang baik-baik itu diambil pada dirinya sendiri.
Tapi yang ingin saya katakan begini, Mbak Eva.
Apa-apa di dalam agama.
Itu kalau semakin tinggi harganya.
Semakin luar biasa pahalanya.
Atau semakin hebat kualitasnya.
Itu biasanya Allah sembunyikan.
Allah itu menyembunyikan loh.
Amal saya yang mana yang diterima oleh Allah?
Sehingga saya bisa senantiasa selalu cemas dengan amalan saya.
Seandainya Allah kasih tahu.
Faiz, sholatmu tadi sudah saya terima loh.
Saya berhenti sholat habis ini.
Saya sudah cukup punya amal yang diterima oleh Allah.
Ada banyak hal yang Allah sembunyikan dalam hidup ini.
Itu ada hari yang paling bagus.
Di hari Jumat itu ada satu jam.
Kalau Anda bertemu dengan waktu itu.
Dan ada berdoa di sana.
Maka doa Anda akan didengar oleh Allah.
Tapi Nabi Muhammad tidak pernah menjelaskan.
Itu jam berapa?
Ulama ada yang mengatakan itu malam Jumat.
Ada yang mengatakan di pagi hari.
Ada yang mengatakan ketika duduk di antara dua khutbah Jumat.
Ada yang mengatakan itu adalah satu jam terakhir di hari Jumat menjelang maghrib.
Nah, ketika ada begitu banyak pandangan.
Saya harus bersungguh-sungguh.
Mulai terbenamnya matahari di malam Jumat.
Mulai tenggelamnya matahari di malam Jumat.
Sampai nanti matahari tenggelam lagi di Jumat sore.
Nah, itu Allah sembunyikan.
Orang yang soleh.
Itu juga Allah sembunyikan.
Merasa sebagai orang yang paling hebat.
Rasanya orang yang paling pintar di dunia ini saya.
Ada yang lebih pintar.
Itu hidupnya kan tersembunyi.
Alamatnya nggak ada loh, Mbak Eva.
Kalau gitu saya mau belajar sama orang pintar itu.
Kasih tunjuk alamatnya di mana.
Kalau biaya sekolah kan jelas alamatnya di mana.
Kalau kamu mau ketemu itu.
Nanti kalau ikannya loncat.
Itu tandanya di situ rumahnya Nabi Khidir.
Saya akan terus berjalan.
Sekalipun itu akan menghabiskan usia saya.
Karena yang istimewa itu.
Nah, termasuk Lailatul Qadar.
Kita tidak pernah tahu.
Dari rahmat Allah.
Dan kasih sayangnya Rasulullah.
Dikasih tahu nih.
Dikasih tahunya itu dari yang lebar banget.
Sampai yang sempit.
Dari yang besar.
Sampai yang bisa kita kecilkan.
Yang pertama kita dikasih tahu.
Lailatul Qadar itu pasti pada bulan Ramadan.
Manusia yang lemah iman kayak saya.
Jangan kriterianya jangan lebar.
Dipersempit sama Nabi.
Kalau mau tahu.
Di bulan Ramadannya.
Itu di 10 hari terakhir.
Itu 10 hari Rasulullah.
Saya kan mau belanja ke mall.
Nabi itu bil mu'minin ra'ufur rahim.
Nabi itu selalu.
Menginginkan semua umatnya itu masuk surga.
Kalau 10 kebanyakan.
Carilah di malam-malam ganjil.
Jadi mulai malam 21.
Malam 25, malam 27, 29.
Nah, ini kata Nabi ini Lailatul Qadar.
Karena untuk meraih sesuatu yang luar biasa.
Bukan saat kita menerima kan.
Tapi saat kita mengingat.
Yang harus kita kerjakan.
Untuk mencapai itu.
Kalau dulu kita pernah menangis.
Ketika mengejar karir.
Merintis itu dari bawah, kita nangis.
Tapi nanti begitu kita sampai.
Kepada apa yang kita cita citakan.
Kita akan tertawa.
Mengingat masa yang dahulu kita menangis.
Tapi kalau dulu tertawa.
Tidak pernah berusaha dalam hidup.
Kita akan sampai pada titik.
Di mana kita akan menangisi.
Apa-apa yang dahulu.
Membuat kita tertawa.
Jadi semangat Laylatul Qadar.
Itu harus seperti orang mengejar karir.
Kalau Mbak Eva di televisi.
Banyak pengorbanan. Kalau saya misalnya untuk mengerti tentang agama, saya duduk puluhan tahun di kaki guru saya. Saya merasakan betul pahitnya.
Kita mendapatkan Laylatul Qadar lebih besar dari itu.
Jadi yang jadi pikiran itu bukan tanggal berapa.
Tapi sebesar apa sih keinginan dan kesungguhan saya.
Kalau saya ingin mendapatkan itu.
Ada satu nasihat orang Arab nih.
Itu yang saya gunakan sampai sekarang.
Kata guru saya dulu.
Kibaron. Ya, kalau cita-cita orang itu, jiwa itu orang itu.
Bukan, idza kanal murad, kalau apa yang kita cita-citakan itu besar.
Kalau cita-cita kita itu tinggi besar.
Maka badan kita juga pasti akan capek untuk meraih cita-cita itu.
Itu yang saya tidak bisa lupa. Idza kanatin nufusu kibaran taibat fi muradihal ajsamu.
Jadi kalau kita punya cita-cita Lailatul Qadar.
Boleh aja kan ngambil cuti panjang di bulan Ramadan.
Oh, saya mau dapat Lailatul.
Oh, misalnya saya ngomong itu udah setiap hari.
Ngajar itu udah setiap hari.
Berceramah itu udah setiap hari.
Oh, nanti masuk bulan Ramadan saya berhenti ceramah.
Saya mau menyempatkan diri saya.
Mempersiapkan dan merenungi itu kepada Allah.
Nah, itu namanya orang yang mempersiapkan diri untuk Lailatul Qadar.
Semoga kita semua saat ini langsung mempersiapkan diri.
Untuk bisa mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar.
Nah, apa yang kemudian harus kita lakukan?
Untuk mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar itu ya Kiai.
Tapi kita akan bahas setelah jeda berikut ini.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali sesaat.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Menggapai Kemuliaan Lailatul Qadar.
Sebelum kita lanjutkan pembahasan.
Kita akan dengarkan bersama.
Pertanyaan yang masuk dari netizen untuk Kiai Faiz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz.
Saya izin bertanya.
Bagaimana jika di malam-malam ganjil kita masih kerja?
Atau sedang dalam perjalanan mudik.
Apakah masih punya potensi dapat malam Lailatul Qadar?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, baiklah Pak Kiai.
Nah, itu tadi pertanyaannya ya.
Idealnya memang kita seharusnya beribadah.
Nah, kalau lagi ada kesibukan.
Kerja, perjalanan mudik.
Nah itu bagaimana?
Jadi yang ingin saya sampaikan.
Tradisi dan kebiasaan Rasulullah.
Kalau sudah masuk 10 hari terakhir di bulan Ramadan.
Itu dalam hadis.
Jadi mengajak seluruh keluarganya.
Untuk mencari malam Laylatul Qadar.
Yang kedua dalam hadis itu.
Nabi itu mengikatkan kainnya.
Itu ada dua tafsiran.
Ada mengikatkan itu berarti bersungguh-sungguh.
Itu kan mau kerja keras.
Nah, itu ada yang mengartikan Nabi itu betul-betul.
Begitu masuk 10 hari terakhir.
Tidak ada yang difikirkan oleh Rasulullah lagi.
Kecuali beribadah dan menyambut hari-hari yang penuh keistimewaan.
Ada yang mengatakan bahwa Sadda Mi'zarohu itu.
Adalah bahasa yang halus.
Tidak berhubungan suami istri.
Sehingga Nabi tidak lagi kemudian tidur dengan istri istrinya.
Tetapi berkonsentrasi pada ibadah ini.
Ini adalah ajaran yang ideal.
Jadi kalau kita ini punya kesibukan setahun.
Masa iya sih tidak bisa meluangkan waktu 10 hari terakhir.
Dari 10 hari terakhir itu kan misalnya 5 hari.
Setahun itu kan 500.
Sekian hari.
Masa sih nggak bisa disiapkan untuk itu?
Makanya kemarin saya dalam episode sebelumnya.
Yang bicara tentang Lebaran juga mungkin.
Saya bilang kalau bisa ya mudiknya cari tiket yang tidak malam ganjil.
Oke, ketika kita mendapatkan realita.
Saya punya kewajiban bekerja.
Atau saya cuma bisa mudik di tanggal ganjil.
Kalau ini yang terjadi.
Setelah melakukan usaha yang semaksimal mungkin.
Untuk bisa seperti kondisi yang ideal tadi.
Kata guru-guru saya.
Apa yang ada dalam kuasa Allah.
Itu tidak dibagi dengan logika manusia.
Apa yang ada dalam kekuasaan Allah.
Itu tidak dibagi dengan logika manusia.
Kalau apa yang ada di tangan manusia.
Itu pasti dibagi dengan logika manusia.
Kalau saya ingin gajinya besar.
Maka kerjanya harus optimal.
Kalau saya ingin dicintai oleh atasan.
Maka saya harus selalu mendekat kepada atasan.
Tapi agama memberikan rumusan yang lain.
Ada perempuan berlumuran dosa zina sebagai pelacur.
Berujung ke surga.
Karena apa yang ada dalam kuasa Allah.
Itu tidak dibagi dengan logika manusia.

Apa yang ada dalam kuasa Allah.
Itu Lailatul Qadar.
Allah akan berikan kepada hambanya yang dikehendaki.
Oleh karena itu.
Ketika kita masih memiliki pekerjaan dan kesibukan.
Usahakanlah membaginya secara proporsional.
Satu malam karena ini ada mudik berkaitan dengan televisi.
Itu kan biasanya ada liputan tentang mudik.
Misalnya Mbak Eva betul-betul mendapat tugas untuk meliput itu.
Maka boleh saja tetap membacakan berita itu.
Dengan niatan ini ibadah.
Memberikan informasi kepada orang-orang yang mudik.
Sehingga tahu mana jalan yang harus dilalui.
Dan mana yang harus dihindari.
Tetapi biasanya ketika bawa berita.
Ketika ada iklan.
Kan ada doa yang diajarkan oleh Rasulullah.
Kepada istri beliau tercinta.
Ummul Mukminin Aisyah itu bertanya.
Kepada suaminya Rasulullah.
Nabi, kalau saya ditakdirkan oleh Allah.
Bertemu dengan malam yang indah itu.
Apa doa yang harus saya panjatkan?
Katakan wahai istriku di malam itu.
Ya Allah, Engkau itu maha pemberi maaf.
Ada yang menambah karim.
Yang engkau itu mencintai.
Sifat memberi maaf.
Mau dikembangkan itu boleh.
Engkau itu maha memberi maaf.
Dan juga maha mulia.
Karena orang sering membayangkan.
Kalau ngasih maaf itu mungkin posisinya sedang lemah.
Akhirnya terpaksa dia memaafkan.
Allah itu tidak ada.
Lemah, rendah, nggak ada.
Justru Allah dalam keagungannya itu.
Mampu memberikan maaf.
Kepada hamba-hambanya yang boleh jadi.
Allah bisa mengazab mereka.
Kalau nanti ditambahkan misalnya.
Di sela-sela itu.
Apalagi boleh jadi kendaraan hari ini.
Kan berbeda dengan kendaraan zaman kakek moyang kita.
Nah, yang naik bis mungkin ada AC-nya.
Yang naik kereta api juga sudah.
Tidak berdesak desakan hari ini.
Ya, apalagi yang naik kapal terbang.
Di sela-sela itu.
Maka kemudian tambahkan doa itu.
Bahkan kalau dia sedang mudik.
Itu bisa menggabungkan banyak kebaikan.
Melakukan perjalanan karena taat kepada Allah.
Orang mudik itu kan taat kepada Allah.
Niatnya, oh sudah lama nih ibu saya.
Bahagianya nenek itu kalau cucunya dibawa.
Maka saya ingin mengembirakan hati orang tua saya.
Itu kan dalam ketaatan kepada Allah.
Itu doanya didengar.
Dia dalam pekerjaan yang diridhoi Allah.
Bertemu dengan waktu yang diridhoi Allah.
Itu bisa jadi adalah kebaikan yang bertambah.
Asal dia bisa membenar gunakan.
Apa yang menjadi takdirnya.
Apalagi itu semua adalah ketentuan Allah.
Hanya bisa manusia itu hanya bisa berusaha begitu ya.
Atau misalnya ada orang yang ingin membagi-bagi sedekah.
Laylatul Qadar itu kan tidak serta-merta harus dalam bentuk ibadah tertentu.
Bisa jadi saya ingin membagikan sembako.
Ingin membagikan apa yang saya kumpulkan dalam satu tahun.
Untuk menggapai ridho Allah.
Apa wasilahnya anak yatim?
Apa wasilahnya? Orang miskin.
Saya akan bagikan itu ya Allah.
Di malam Laylatul Qadar.
Begitu selesai taraweh, misalnya jam 10.
Dia keliling tuh pakai mobil box itu.
Ke rumah-rumah itu ya.
Cari anak yatim.
Ya, cari janda yang tua ya.
Kalau yang muda nanti jadi masalah sama istri saya.
Tapi misalnya cari yang muda juga boleh.
Tapi secara benar dan serius gitu kan.
Nah, itu juga bagian dari kebaikan.
Dia boleh jadi berkata, ya Allah.
Tapi saya disibukkan mengingatmu.
Untuk membagi apa yang engkau berikan kepada saya satu tahun ini.
Kepada orang-orang yang berhak di malam yang istimewa.
Kiai bilang tadi malam Lailatul Qadar itu disembunyikan.
Apakah kemudian kita sebagai manusia itu masih bisa mendeteksi misalnya?
Dengan mata.
Hadisnya juga ada.
Hadis yang menceritakan kejadian sebelumnya kan ada.
Misalnya ya malam ganjil itu.
Kan sudah diberitahu, ini kan sebelum terjadi.
Di tengah-tengah kejadian itu juga Rasulullah menceritakan.
Bahwa malam itu adalah malam yang tenang.
Angin itu tidak keras.
Kita yang biasa sedang di musim panas tidak terlalu panas.
Yang di musim dingin tidak terlalu dingin.
Tapi sebetulnya kan relatif.
Sering sekali loh.
Dulu saya masih kecil itu.
Kita kadang-kadang sesama sepupu.
Kan ketemunya waktu Lebaran di rumah nenek.
Saya dengan sepupu saya itu cerita.
Kayaknya Lailatul Qadar kemarin loh.
Waktu tanggal 25 itu.
Saya masih ingat ya dulu di Jakarta itu di.
Bilangan Senopati itu ada Masjid At-Taqwa.
Saya kalau kecil dulu mas di situ.
Ah, enggak, waktu malam 25 di Malang hujan.
Prediksi tetap boleh saja.
Sebagai penyemangat kita.
Begitu kita, oh kok anginnya hari ini rasanya dunia lebih tenang.
Gini, cepat bangun, cepat beribadah.
Setelahnya juga Nabi kasih tahu kan.
Cahaya matahari di pagi hari itu bersih.
Dia terang tapi tidak menyilaukan.
Nah, itu juga bagian dari tanda.
Tetapi seperti yang disampaikan oleh guru-guru saya dulu sepanjang masa.
Kepada bentuk lahiriahnya.
Tapi konsentrasi pada batin kita kepada Allah.
Bahwa kita akan katakan, ya Allah, ketiga itu terjadi pada malam 21.
Terjadi pada malam 23.
Maka bagian dari akhlak saya kepada Allah.
Saya di malam 21, 23, dan semua malam ganjil akan melakukan itu.
Bahkan ada yang lebih penting lagi.
Ada yang lebih penting lagi.
Mempersiapkan itu sejak jauh-jauh hari.
Orang itu kan kalau punya cita-cita, punya keinginan.
Itu kan apa pun rintangannya.
Dia akan dia lampaui.
Kita juga gitu, begitu masuk Ramadan.
Itu ada yang namanya planning.
Seminggu pertama apa, seminggu kedua apa.
Nah, di kita ini ada sedikit yang agak salah kaprah ya.
Sholatnya itu kenceng di depan.
Tapi nanti.
Belakang-belakang udah lupa.
Itu kita dapatkan fenomena kan.
Terawih malam pertama itu masjid penuh gitu.
Tapi kalau sudah nanti semakin lama, semakin lama itu semakin berkurang.
Nah, itu juga harus kita hindari.
Apakah itu juga menjadi salah satu penyebabnya mengapa kemudian malam Lailatul Qadar itu hadir di akhir-akhir Ramadan?
Tapi kita akan bahas sesaat lagi.
Tetap bersama kami.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali sesaat lagi.
Kemuliaan Ramadan dalam episode Menggapai Kemuliaan Lailatul Qadar. Kita lanjutkan kembali pembahasan. Tadi disebutkan bahwa Lailatul Qadar itu, malam Lailatul Qadar itu
Malam ganjil di 10 hari terakhir.
Bulan Ramadan. Tadi kayak cerita.
Di awal-awal Ramadan biasanya.
Masjid penuh dengan orang yang sholat taraweh.
Kemudian di belakang.
Semakin berkurang, semakin berkurang.
Nah, apakah itu juga yang menjadi penyebab?
Malam Lailatul Qadar itu turun di akhir-akhir.
Turun di akhir itu tujuannya memang.
Untuk melatih kita.
Yang mudah dalam agama.
Itu tidak boleh dimudah mudahkan.
Kalau malam Lailatul Qadar itu.
Jatuh di malam ganjil.
Maka kita berhitung kan.
Oke lah, saya boleh jadi nggak terawih bahkan.
Hari itu.
Begitu 10 hari terakhir baru saya masuk ke.
Masjid. Itu tidak mudah loh.
Mbak Eva. Tidak mudah.
Ketika kita tanpa persiapan rohani.
Apa pun, kemudian mendapatkan.
Malam itu. Dulu guru saya itu.
Sering ngasih gambaran tuh.
Sesederhana banget, kata guru saya.
Kamu kan baca tuh dalam hadis.
Orang yang baca.
Dulu waktu saya ada di Arab Saudi itu.
Bahkan dikasih tahu kan.
Orang yang berwudhu di rumahnya.
Kemudian datang ke Masjid Kuba.
Itu dapat pahala kayak pahala umroh.
4 tahun saya tinggal di Madinah.
Itu tidak setiap hari kemudian saya melakukan itu.
Mendapatkan umroh setiap hari loh.
Tapi ternyata tidak mudah.
Orang yang Ka'bah itu di depan matanya.
Kadang-kadang belum haji.
Saya banyak sekali punya sahabat.
Orang-orang yang memiliki.
Warga negara Arab Saudi.
itu saya dulu di tahun sembilan puluh dua sembilan puluh tiga sampai sembilan puluh enam
92, 93.
Itu hampir setiap tahun saya.
Mengerjakan haji dengan cara yang sulit loh.
Karena saya walaupun sudah memiliki kartu izin tinggal.
Penduduk tetap di sana.
Tapi jatah hajinya sama dengan kita.
Dalam rentang sekian tahun.
Jadi dulu untuk berangkat haji itu perjuangannya luar biasa.
Lewat padang pasir.
Semuanya kita kerahkan.
Bahkan pernah jalan kaki loh.
Dari Arafah sampai ke Mekah.
Itu saya lakukan. Tapi begitu saya tanya sama teman saya.
Yang orang Saudi.
Kamu sudah berapa kali haji?
Dia bilang saya belum pergi haji.
Pada usianya waktu itu sudah 21 tahun.
Oleh karena itu.
Ini menjadi pelajaran buat kita kan.
Bahwa tidak semua orang yang ada Ka'bah di depan matanya.
Ada dalam jangkauannya.
Saya bahkan dulu punya teman itu nakal loh.
Orang Saudi itu.
Dia jualan emas.
Ayahnya itu pedagang emas besar.
Dulu kalau azan kan toko harus ditutup.
Itu yang ditutup tokonya.
Dia tidak keluar untuk sholat di Masjidil Haram.
Dia sholat ya di dalam toko itu.
Atau bahkan tidak sholat dulu gitu.
Nanti selesai sholat tokonya dibuka lagi.
Dia ada di dalam.
Sementara kita orang Indonesia.
Itu mengorbankan segala tabungan kita.
Untuk bisa sholat di Masjidil Haram.
Nah, itu gambaran sebetulnya.
Jadi pada akhirnya.
Yang menentukan saya beribadah atau tidak.
Itu adalah kesungguhan hati.
Jangan kemudian memudah-mudahkan.
Oh, saya udah tahu kok.
21 aja.
Dua, tiga aja.
Kemudian dia bikin agenda.
Ini Lailatul Qadar.
Nggak semudah itu.
Kalau kita mau mendapatkan kemuliaan itu.
Maka seperti sunnatullah.
Dimulai dari tangga yang bawah.
Naik sedikit demi sedikit.
Di minggu pertama di Ramadan.
Sudah melakukan persiapan fondasi ibadah.
Di minggu kedua kita perkuat.
Di minggu ketiga semakin kuat.
Dan empat di minggu terakhir di bulan Ramadan.
Itulah puncak dari apa yang kita bangun.
Dalam 20 hari sebelumnya.
Baik, semoga kita sama-sama.
Bisa mempersiapkan diri.
Dan juga mencapai atau mendapatkan.
Kemuliaan malam Lailatul Qadar.
Kiai, tidak terasa kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga tentunya pemirsa apa yang kita bahas hari ini.
Dapat menambah keimanan kita kepada Allah.
Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Sampai jumpa lagi di Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Warahmatullahi.